Dari hasil pengambilan sampel swab awal 7 Juli lalu,
Ditemukan Dekan Fakultas Kedokteran Profesor Budu.
Dekan Kedokteran Gigi Muhammad Ruslin.
Serta sejumlah guru besar Universitas Hasanuddin terkonfirmasi positif COVID-19.
Para guru besar ini adalah anggota tim gugus tugas COVID Unhas.
Yang rutin bersentuhan dalam proses screening dan pemeriksaan pasien.
Selama pandemi virus corona mulai melanda Sulawesi Selatan.
Setelah terkonfirmasi positif.
Meski sebagian besar tidak mengalami gejala klinis COVID-19,
Para guru besar ini menjalani isolasi mandiri di rumah masing-masing.
Dengan pantauan dari tim media dari Rumah Sakit Unhas.
Saat ini aktivitas di Fakultas Kedokteran dan Kedokteran Gigi.
Kampus Universitas Hasanuddin masih dibatasi.
Terutama karena saat ini aktivitas kampus masih libur peralihan semester.
Namun, aktivitas administrasi lainnya masih berjalan.
Dengan protokol kesehatan yang lebih ketat.
Ya, kalau untuk aktivitas kampus kan sekarang memang.
Kita sementara masih dalam semester break.
Belum ada aktivitas perkuliahan.
Jadi memang mahasiswa belum ada.
Dan untuk aktivitas-aktivitas pelayanan administrasi juga.
Memang selama ini belum terlalu banyak.
Karena memang belum ada mahasiswa kan gitu.
Kita sementara masih dalam proses pendaftaran dan ujian masuk gitu.
Jadi kebijakan saat ini.
Pimpinan itu mengambil, Ibu Rektor mengambil kebijakan untuk memaksimalkan.
Kerja dari rumah.
Pada bulan Juni lalu juga ditemukan 25 orang pegawai Universitas Hasanuddin.
Yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Unhas masih akan menggelar rapid test massal pekan ini.
Untuk melakukan screening penyebaran virus corona di area kampus.
Terutama untuk mengantisipasi proses penerimaan mahasiswa baru.
Yang akan digelar Juli ini.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.